Bagi Anda pecinta motor jadul, komunitas Motor Lawas Senin kemarin menggelar kontes adu keren motor lawas di Pantai Ria Kenjeran, Surabaya.
Puluhan motor mulai dari tahun 60 hingga 90-an dipamerkan dengan berbagai modifikasinya.
Mereka pun rela mengeluarkan uang puluhan juta rupiah demi motor kesayangannya.
Penampilan sejumlah motor lawas jenis Honda CB ini nampak keren, bersih, dan kinclong.
Wajar saja motor tua buatan era 60 hingga 90-an ini telah dimodifikasi hingga habis jutaan rupiah.
Beberapa ornamen dan aksesoris pun ditambahkan.
Polesan cat airbrush menambah kegantengan motor tua ini.
Mesin motor pun tak mau ketinggalan.
Dengan tampil bersih, kinclong dan performa yang prima.
Salah satunya motor milik warga Gresik yang sengaja.
Sengaja dimodifikasi mirip motor besar Harley Davidson.
Motor yang diberi nama Bro Tracker ini dimodifikasi selama satu tahun dengan warna silver pada tangki bensin serta ukiran pada mesin.
Uniknya, meski menghabiskan uang 4 juta rupiah, namun barang-barang yang menempel pada motor ini merupakan hasil daur ulang barang bekas.
Selain adu kontes motor lawas, dalam acara satu dekade CB Hot Surabaya ini juga dimeriahkan dengan atraksi freestyle motor tua.
Aksi akrobatik ini ditampilkan untuk menghibur para bikers yang datang untuk menjalin tali persaudaraan.
Harapannya setelah pertemuan ini, 10 tahun CBHOT ini semakin kompak, semakin baik, semakin berguna bagi masyarakat, semakin
Menjadi lebih baik dan menyatukan biker seluruh Indonesia.
Karena tema kali ini adalah menembus batas perbedaan.
Dengan adanya ajang ini, para bikers penggemar motor lawas akan mempunyai wadah untuk berkreasi dan merawat motor legendaris.